Juga menggelar rapat koordinasi dengan jajaran pemerintahan Provinsi Riau.
Selain faktor penegakan hukum yang ditekankan,
Sejumlah upaya antisipasi kebakaran hutan pun dilakukan.
Yakni melalui satelit monitoring, penyebaran petugas di sejumlah titik,
Pantauan udara, hingga hujan buatan.
Di Provinsi Riau ini mulai dari tahun 2015 sampai tahun 2019 terakhir.
Akibat ulah manusia 90%.
Dan 80% digunakan untuk lahan.
Sehingga penegakan hukum benar-benar harus ditegakkan.
Karena sudah ketahuan yang bakar ternyata adalah manusia dengan media.
Tikus ekornya ditali dengan api, kemudian dilepas.
Kita sudah memiliki posko terpadu.
Dan di dalamnya memberikan informasi-informasi di lapangan.
Bahkan titik api saja yang berpotensi terjadinya kebakaran.
Karena bisa termonitor oleh satelit.
Dalam rapat koordinasi ini, Kapolri Jenderal Idham Azis turut mengapresiasi.
Kesiapan Forkopimda dan Kapolda Riau beserta jajaran dalam menangani karhutla.
Saya secara pribadi sangat mengapresiasi kinerja yang
Ditunjukkan oleh Bapak Kapolda, bahkan saya sudah perintahkan Asop Kapolri.
Supaya 13 polda yang lain yang sering terjadi karhutla supaya ikut modul yang ada di Kapolda Riau.
Saya minta sampai akhir Februari semua sudah jalan, sehingga kalau perlu besok.
Berangkatkan seluruh Wakapolda untuk datang belajar ke sini.